Temuan empat jenazah di dalam rumah di Jakarta Barat mengejutkan masyarakat.
Fakta terbaru dari hasil otopsi lebih mencengangkan lagi.
Diduga keempatnya meninggal karena tidak makan dan minum 3 pekan terakhir.
Kita akan membahasnya malam hari ini, sudah bergabung melalui secara virtual.
Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Barat, Kompol Haris Kurniawan.
pak haris selamat malam
Malam. Malam, Mbak.
Pak Aris, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Aris, sejauh ini bagaimana perkembangan penyidikan?
Sudahkah bisa disimpulkan penyebab kematian?
Untuk penyebab kematian langsung saya belum bisa menyimpulkan.
Karena hasil resmi otopsi belum terbit.
Jadi kita hanya berdasarkan keterangan dari penyidik dan dokter pada saat pelaksanaan otopsi di rumah sakit.
Ketika dilakukan olah TKP, bagaimana kondisi tempat kejadian, Pak Haris?
Kondisi pada saat kita melakukan olah TKP.
Posisi pintu luar itu terkunci dari dalam.
Kemudian pintu masuk ke rumah juga terkunci di bagian dalam.
Setelah kita paksa buka pintu luar dan pintu masuk di rumah.
Kemudian pada saat masuk kita menemukan ada.
Awalnya ketika masuk hanya melihat satu jenazah di posisi di lantai.
Badan tersandar ke sofa.
Kemudian dua jenazah berikutnya.
Pada kamar pertama dan satu jenazah berikutnya di kamar belakang.
Kondisi pada saat itu rumah cenderung rapi, tidak dalam posisi berantakan.
Tidak ada berkas berkas darah atau adanya bekas bekas yang lain, tidak ada.
Bagaimana dengan lampu misalnya di dalam ruangan, apakah menyala?
Posisi karena tanggal 10 itu PLN sudah memutuskan listrik.
Jadi kondisi awal masuk itu kondisi listrik sudah mati.
Jadi persisnya kronologi penemuan ini mendapat laporan dari warga ya Pak Haris ya?
Jadi kronologisnya, izin Mbak, kami menjelaskan.
Kronologisnya adalah ketika pihak PLN.
Ingin memutus jaringan listrik di rumah tersebut.
Mencium bau aroma tidak enak.
Kemudian melaporkan kepada Pak RT.
Kemudian karena mencurigakan.
Langsung berupaya melakukan upaya paksa untuk masuk.
Dan ketika diintip melalui jendela ternyata terlihat kaki manusia.
Oleh sebab itu langsung dilakukan.
Kemudian langsung membuka paksa dan kita temui ya.
Seperti yang saya jelaskan di awal tadi.
Ada 4 jenazah di dalam.
Dua laki-laki, dua perempuan.
Pak Haris, bagaimana dengan keterangan dari para saksi yang sudah bisa didapatkan polisi?
Apakah mereka mengetahui bagaimana kegiatannya?
apa saja yang dilakukan
Saja yang dilakukan di dalam rumah tersebut?
Untuk saat sampai dengan saat ini.
Sudah 6 orang kita berhasil periksa.
Bisa kita ambil keterangan.
Akan tetapi untuk saksi memang belum pernah ada yang melihat.
Apa saja yang biasa dilakukan oleh si korban, para korban keluarga ini.
Jadi tidak ada yang pernah melihat terakhir melakukan kegiatan apa.
Ada satu saksi ART.
Dari Pak RT di perumahan tersebut.
Melihat hanya sekilas.
Hanya satu orang.
Dia hanya melihat itu pun sudah sekitar 3 bulan yang lalu.
Kami semenjak terakhir itu tidak.
Tidak pernah lagi melihat aktivitas di rumah tersebut.
Dan keterangan dari para saksi pun.
Untuk keluarga di dalam rumah itu.
Jarang sekali melakukan komunikasi dengan warga sekitarnya.
Pak Haris, ada kesaksian yang mungkin saat ini sudah beredar.
Jadi ada, betulkah ada satu orang?
Yang sempat bertanya kepada salah satu korban.
Menanyakan bagaimana kondisi keluarganya.
Lalu dijawab oleh orang tersebut bahwa.
Oh, sudah pindah.
Apakah itu betul atau polisi mungkin sudah mendalami soal itu?
Kita belum dapat keterangan itu ya, Mbak.
Maksudnya keterangan yang menyatakan.
Dia pindah.
Jadi yang kita dapat itu.
Termasuk ART itu melihat seolah olah.
Keluarga ini mau pindah karena melihat ada mobil box.
Dan ada beberapa barang yang ingin dimasukkan.
Ternyata setelah kita lihat di dalam ya.
Sampai dengan kami membuka mengolah TKP kemarin.
Tetap masih lengkap mereka di dalam.
Pak Hari, sudahkah ada informasi dari tim autopsi?
Perkiraan waktu kematiannya?
Perkiraan secara resmi.
Dalam bentuk surat resmi belum kita pegang.
Kita hanya berdasarkan penilaian pada saat melakukan otopsi.
Karena didampingi penyidik kita dan tim dokter forensik menanyakan.
Kita tanyakan langsung kepada dokter.
Kira-kira waktu kematian berapa lama.
Untuk dua jenazah.
Yang diduga RJ dan RM.
Kurang lebih di atas 3 minggu.
Dan untuk perempuan DF dan BG.
Perkiraan kematian antara 10 hari sampai 3.
Antara 10 hari Tapi resminya belum.
Katakanlah dalam 10 hari terakhir ya Pak Haris.
Apakah kemudian tidak ada keluarga atau kerabat?
Yang mencari, mengecek ke.
Mungkin ada informasi dari tetangga?
Tidak ada, Mbak, sampai saat ini kami sudah berhasil menghubungi.
Dua keluarga dari ibu almarhum Ibu RM.
Ibu L dan Ibu T.
Kita menyampaikan, kita menanyakan kapan terakhir komunikasi.
Mereka menjawab lebih dari 5 tahun yang lalu.
Terakhir berkomunikasi dengan korban RM.
Kami tunggu terus perkembangan terbarunya dari kasus ini, Pak Haris.
Karena sangat mengenaskan jika memang betul penyebab kematian adalah.
Diduga karena tidak masuknya makanan dan minuman, tentu itu yang
Akan kemudian didalami oleh polisi.
Kompol Haris Kurniawan, Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Barat.
Terima kasih banyak, Pak, atas waktunya malam hari ini.
Ya, terima kasih.